Presiden Joko Widodo memberikan tanggapan mengenai kebebasan Basuki Cahayapurnama.
Jokowi menyampaikan saat bebas, semua keputusan langkah Ahok diserahkan sepenuhnya kepada yang bersangkutan.
Meski akan bebas, Presiden Jokowi belum memiliki rencana menemui mantan wakil gubernurnya saat memimpin DKI Jakarta tersebut.
Ditanyakan kembali mengenai kemungkinan kembali terjunnya Ahok ke dunia politik.
Jokowi menyampaikan semuanya ini terserah dan dikembalikan kepada Basuki Cahayapurnama.
Ini kan Pak Ahok kan sudah menjalani proses hukum, Pak Ahok juga sudah menjalani hukuman.
Dan besok sudah bebas, ya terserah Pak Ahok.
Ada rencana bertemu nggak, Pak? Ada rencana bertemu Pak Ahok? Apanya?
Belum ada rencana. Pak Jokowi.
Pak Jokowi sendiri harapannya ke Ahok apakah dia terjun lagi ke politik atau tidak?
Ya terserah Pak Ahok.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.